Raungan bunyi exhaust atau knalpot kendaraan sepeda motor ini semestinya menjadi peringatan para pemotor.
Jika ingin melintas di jalur sekitar Istana Merdeka, Jakarta.
Karena jika nekat, beginilah akibatnya.
Harus siap menerima sanksi tilang karena menggunakan knalpot racing dengan tingkat kebisingan yang melebihi ambang batas.
Namun, menurut salah satu pemotor, tidak semua knalpot racing mengganggu telinga pengendara lain.
Kalau menurut saya sih nggak semua orang mengganggu ya.
Ada orang yang pakai motor sekiranya nggak geber-geber terus.
Jadi menurut saya orang pakai ini yang namanya hobi ya.
Bukannya gimana, kalau saya sendiri sih hobi, jadi bukannya pamer gimana.
Jadi saya sih bingung sih sendiri kalau misalnya diginiin.
Soalnya dulu-dulu kan nggak pernah ya, baru sekarang.
Menurut petugas, sejak penertiban ini,
Pelanggar aturan tingkat kebisingan knalpot berkurang signifikan.
Tidak, kita patokannya bukan satu kebisingan, kedua tidak standarisasi dari pabriknya aja. Ya.
Kita bisa lihat sama-sama, lihat di internet, di Google. Standar itu gimana?
Itu kan rata-rata knalpot itu knalpot custom semua.
alhamdulillah ya alhamdulillah terapi yang kita lakukan di tasip ini sudah mulai berkurang jauh

Aturan.
Soal kebisingan knalpot motor telah diatur dalam Peraturan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan Nomor 7 Tahun 2009.
Tentang baku mutu kebisingan kendaraan bermotor.
Tingkatan kebisingan untuk motor kapasitas di atas 175 cc maksimal 90 desibel.
Setiap pelanggar bisa diberi sanksi kurungan penjara paling lama 1 bulan atau denda maksimal Rp250.000.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.